Alia melaporkan dari tempat kejadian. Selamat malam. Lihat, nggak ada kan? Kalian tuh salah lihat kali. Ya nggak akan mungkin kita bertiga salah lihat. Jelas-jelas kita bertiga tadi ngelihat kalau Mita itu
Tadi kan Papa lihat kan, ada kan anak itu di situ, di TV.
Jelasin dong ke Milo, Pa.
apaan sih ini
Si Mame pinter juga ya milih barang baru. Ntar lu layanin.
Dia tuh uangnya banyak. Tenang aja lo, kalau
Lu tuh bakal dapat bonus.
Kamu bohongin aku ya? Udah deh, mending.
pak pak pak pak
masih gak tahu tahu
Polisi berada di Hotel Sederhana, di mana diduga merupakan tempat transaksi narkoba artis terkenal bernama NN. Pak, apaan sih?
Jelas-jelas perempuan ini perempuan bejat.
Tidak bermoral loh, Pak.
Apa Papa rela?
Mau perempuan itu tinggal di rumah ini, Pa?
Berarti benar yang aku bilang selama ini, Pak.
Mita itu cuma mau hartanya papa.
Papa bisa lihat sendiri kan tipe perempuan seperti apa dia.
Ini fakta, ini udah bukti.
Perempuan seperti inikah yang akan Papa cari hanya untuk sekadar tinggal di rumah ini, mengotori rumah ini?
Gimana sih, Pak?
Ayo kabur, lu mau di penjara 5 tahun. Ayo cepetan. Ayo cepetan. Ada apa ini? Tuh kamu lihat aja sendiri. Polisi sudah berhasil.
Dan ternyata.
Ternyata motel tersebut.
Kalian ribut-ribut ngebahas Alia.
Di motel tersebut dan akan dikenakan sanksi hukum.
Tadi tuh ada Mita yang kamu cari-cari selama ini.
Dia ditangkap polisi. Dia tuh PSK.
Iya sabar, tunggu dong. Aku yakin juga nanti pasti ada lagi.
Bakal ke-shoot kok.
Bapak, kita tuh nggak salah.
Saya Alia melaporkan.
Dari tempat kejadian. Selamat malam.
Nggak ada kan? Kalian tuh salah lihat kali.
Ya nggak akan mungkin kita bertiga salah lihat.
Jelas-jelas kita bertiga tadi ngelihat kalau Mita itu ditangkap sama polisi.
Tadi kan Papa lihat kan, ada kan anak itu di situ, di TV.
Jelasin dong ke Milo, Pa.
Papa lihat. Enggak, ini tuh nggak mungkin ya. Aku
Nggak percaya kalau Mita itu adalah wanita sembarangan.
Jelas, dia itu tinggal di hotel murahan.
Ngapain juga dia di situ kalau bukan untuk menjajakan diri?
Dipikir, dipikir sama kamu.
Keterlaluan sekali sih Mita.
Tanah kuburan suami saja belum kering sudah bisa bikin malu di luar sana.
Aku yakin bayi yang kemarin dibawa ke sini pasti bukan anaknya Kak Arvino.
Jangan-jangan dia sendiri nggak tahu bapaknya siapa.
Kakak jangan asal tuduh ya.
Kan bisa aja Mita kehabisan uang dan dia nginep di hotel murahan kayak gitu.
Kamu tuh kenapa sih?
Segitunya kamu bela-belain perempuan yang belum pernah kamu temuin.
Karena aku nggak mau mengulangi kesalahan yang sama, Kak.
Kesalahan yang sama kayak dulu.
Seandainya aku bisa mendamaikan Kak Arvino dengan papa dan mama.
Aku yakin kakak pasti masih hidup sekarang.
Aku percaya sama Kak Arvino.
Aku percaya kalau dia nggak mungkin milih wanita yang sembarangan.
Apalagi untuk dijadikan istrinya.
Karena itu akan merusak nama baik keluarga kita dan kakak tahu itu.
Kita tidak boleh terlalu cepat mengambil kesimpulan.
Apalagi menyangkut hal yang penting seperti ini.
Kalau udah masalah Arvino, selalu Papa bela.
Ya Tuhan.
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
sebenarnya amas yang barusan terjadi
sampai jumpa lagi